Juara dunia tinju versi IBO, Daud Chino Yordan, berbagi tips bagi Anda yang ingin berlatih tinju sebagai olahraga bela diri.
Kemauan yang keras serta disiplin membuat Anda cepat memahami teknik pukulan dalam tinju.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Saksikan CNN Indonesia Sports Malam Senin sampai Jumat di waktu yang sama. Saya Cheryl Marella, salam sports.

Bagian dagu. Jadi kurang lebih seperti itu. Nah, dasar tinju sendiri dilakukan dengan pukulan yang paling dasar, yaitu jab.
Jab itu dilakukan dengan pukulan melalui tangan kiri.
Kurang lebih seperti ini.
Jab, ya, ini namanya pukulan jab.
Itu pukulan yang sangat dasar sekali.
Sehingga bisa memancing lawan atau juga bisa mengelabui lawan untuk melemparkan pukulan yang lebih keras.
Pukulan yang lebih keras biasanya dilakukan dengan tangan kanan.
Ini dinamakan strike.
Kalau di dalam istilah tinju, ini namanya strike.
Biasanya dilakukan dengan jab terlebih dahulu sehingga disusul oleh pukulan kanan ini.
Dan ini namanya stride.
Iya, kurang lebih seperti ini.
Kembali lagi ke dasar.
Jadi jab pertama ini di belakang, yang kiri maju ke depan seperti ini.
Disusul dengan straight seperti
Ya, betul sekali.
Ada dua jenis pukulan lagi, yaitu hook.
Box itu kurang lebih seperti ini.
Lagi yang lain yaitu uppercut.
Uppercut itu adalah pukulan yang diambil dari posisi dari bawah seperti mencedok dan naik ke atas.
Kurang lebih seperti ini ya. Ya.
Saya tetap di dasar gini.
Saya akan tunjukkan sedikit.
Ini namanya pukulan uppercut.
Ini namanya uppercut.
Tepat ke dagu ya, Daud. Wah.
Bisa nggak kasih tahu sedikit kombinasinya tuh?
Dari jab.
Biasanya dilakukan yang paling efektif adalah 3 pukulan.
Jadi jab, uppercut, hook.
Pas. Ya.
Itu biasanya dilakukan oleh petinju.
Pada saat menyerang lawan.
Sehingga biasanya pertahanan lawan terbuka dan bisa diselesaikan dengan pukulan-pukulan tadi.